Beberapa waktu lalu, pelanggan PLN dikagetkan dengan tagihan listrik yang melonjak.
Nah, untuk memudahkan pelanggan, perusahaan listrik negara memberikan solusi.
Untuk mencatat meter mandiri di masa pandemi COVID-19.
Ya, melalui aplikasi WhatsApp, pelanggan kini bisa melaporkan stand meter masing-masing.
Guna menghindari kebingungan terkait dengan melonjaknya tagihan listrik.
Di tengah pandemi COVID-19, tagihan listrik kian melonjak karena aktivitas work from home.
Penulisan catatan meter oleh petugas PLN dihentikan sejak adanya aturan pembatasan sosial berskala besar (PSBB).
Untuk mengurangi resiko penyebaran COVID-19.
Sebagai solusi, PLN menawarkan untuk melakukan catat meter mandiri.
Melalui aplikasi WhatsApp mulai tanggal 24 hingga tanggal 27 setiap bulannya.
Yang pertama adalah pencatatan meter mandiri.
Mengirimkan stand meter melalui WhatsApp.
Yang kedua, kita lakukan secara bertahap pencatatan meter langsung.
Dan mulai bulan ini, bulan Juni, kita sudah lakukan pencatatan meter langsung.
Dengan memperhatikan protokol COVID-19.
Pencatatan meter mandiri sangatlah mudah.
Cukup dengan mengikuti langkah-langkah berikut.
buka aplikasi whatsapp ke nomor delapan ribu satu ratus dua puluh dua
Dan akan muncul langkah-langkah sesuai jawaban pada chat.
Apabila pelanggan tidak melaporkan stand meter pada jadwal yang ditentukan,
Maka tagihan listrik akan ditagihkan.
Menggunakan perhitungan rata-rata pemakaian 3 bulan sebelumnya.
Dan menggunakan perhitungan rata-rata 3 bulan terakhir.
PLN memberikan solusi dengan mekanisme cicilan.
Sebesar tagihan bulan Mei 2020.
Sisa 60 persennya.
Bisa dibayar 3 bulan selanjutnya.